Denok Warini di rumahnya di Desa Tasikmadu, Kecamatan Palang, Kabupaten Tuban.
Jadi semakin banyak aset yang kita buat, maka akan semakin unik.
Bisa menguntungkan atau nanti bisa kena bubble juga.
Sebab hal kerajaan sorga
Porsi pada weekdays hingga 400 porsi saat weekend bisa habis terjual dalam sehari.
Sambil menunggu keponakan saya yang masih main air tuh di sana.
Terus ada sempat jadi best setter juga di SEA Games.

Terus juga anak-anaknya itu punya ambisi yang besar.
Itu kan mereka punya kompetisi antar sekolah yang selalu berjalan setiap tahunnya.
Kita udah siap nih seru-seruan hari ini.
Dia juga akan merendam.
Tapi secara tidak langsung kan, wah aku tersindir banget gitu kan.
Saya akan meluruskan, tidak bisa dong bagi-bagi motor.
Dengan NFT, karya seni atau barang unik lainnya bisa diperjualbelikan dengan harga yang fantastis.
Anda selalu berserah setiap hari kepada Tuhan.
Dodol khas Garut atau Betawi.
Yang tak kalah kaget adalah percikan nanasnya yang menyembur.
Ya nggak tahu ya coach, mungkin karena saya nambah jam latihan kali ya.